Berjaya di udara tak melulu tugas TNI Angkatan Udara.
Ya, Pusat Penerbangan Angkatan Laut juga akan unjuk kebolehan pada perayaan hari ulang tahun TNI kali ini.
Dan dalam demo tempur dan juga atraksi flypass.
Saling menyelaraskan formasi.
Konon, itulah hal tersulit dalam pelaksanaan demo pesawat di udara.
Namun, inilah keahlian mereka.
Pusat Penerbangan Angkatan Laut atau Puspenerbal adalah divisi udara TNI Angkatan Laut.
Yang pada perayaan hari jadi ke-72 TNI akan menampilkan demo flypass dengan formasi double box.
Terbang di ketinggian 500 kaki, divisi U-Flight akan menggunakan 9 pesawat Kasa.
Piranha Flight dengan pesawat Bonanza, dan Paus Flight menggunakan pesawat Kasa IPTN 2.
Atraksi juga akan dilengkapi.
Unsur Puspenerbal yang akan melaksanakan demo tempur laut menggunakan pesawat Heli Panther 412.
Dengan persiapan yang matang, satu-satunya kendala adalah faktor cuaca.
Kami rasa karena kita sudah berlatih dari mulai tanggal
Dari hari ke hari semakin baik, kita semakin sinkron.
Karena bagaimanapun juga kita dari home base Surabaya maupun dari home base Tanjung Pinang.
Tapi untuk hari ini latihan cukup baik, timing juga cukup tepat, bentuk formasi juga bagus.
Kita 8 pesawat dengan bentuk formasi double box formation.
Untuk seluruh prosedur sudah kita briefingkan setiap pagi maupun pada saat kita melaksanakan kaji ulang.
Jadi baik itu prosedur emergensi maupun bila kita menghadapi cuaca yang kurang bagus.
Pada saat pelaksanaan hari H, dengan pertolongan dari Tuhan Yang Maha Esa, cuaca bagus.
Dan kita dapat melaksanakan menampilkan demo yang terbaik.
Grup penerbang nantinya akan bertolak dari Pangkalan Udara Angkatan Laut Pondok Cabe, Jakarta.
Menuju Cilegon dalam waktu 30 menit.